Apalah, pasti juga kan beda. Ya kan? Kita, Ya kan? Pasti kan anakan punya kita dong.
Suasananya tuh pas dimakan itu kayak beda gitu kan. Makanya sih. Yang pasti kita bikin Andin makin bahagia.
Cantik banget antingnya.
Gak apa-apa kok, Mah. Tadi aku mau jatuh.
Tapi untung ditolongin sama om ini.
Pak, ini bapak yang waktu itu nolongin anak saya kan sih?
Kamu lagi nginep di sini atau gimana?
Oh, enggak, Pak. Keluarga saya lagi bikin acara di ballroom.
Oh, yang ulang tahun itu bukan?
Iya, acara ulang tahun saya.
Oh, selamat ulang tahun kalau gitu ya.
Terima kasih banyak, Pak.
Bapak lagi ada acara?
Ah, enggak, saya lagi meeting biasa aja di sini.
Oh, saya Irfan, Irfan Pratama.
Oke, kalau begitu senang berkenalan dengan Anda, Bu Andin.
Saya persilakan untuk melanjutin acaranya.
Sama-sama Pak Irfan, saya permisi.
Pak Randy sudah balik.
Kita tunda aja ya presentasinya.
Kayaknya Catherine lagi ada masalah keluarga.
Mungkin karena kemarin Pak Angga terluka dan saya sama Pak Al yang nganterin ke rumah sakit.
Boleh tahu ada apa ya?
Untuk soal itu saya nggak berwenang untuk menyampaikan ke Bapak.
Kalau gitu Pak Nino, biar saya yang antar ke depan ya.
Sekalian nanti saya pesenin taksi online.
Gak usah terima kasih.
Saya coba hubungin keluarga saya aja.
Kemanisan gak, Pak?
Maaf, Pak, aku ganggu.
Bisa jemput aku di PT Aldebaran Sejahtera, Pak?
Catherine udah balik, Pak?
Tapi kalau papa sibuk, nggak apa-apa.
Aku bisa pesen taksi?
Ya udah, nanti Papa jemput kamu ya.
Papa berangkat sekarang ya, Ma.
Kok sekarang minta dijemput sama papa?
Ya, Catherine gak ada, Ma.
Papa nggak tahu kenapa.
Yaudah kalau gitu mama ikut ya.
Mama siap-siap dulu ambil tas.

Gue pasti bakal dipecat sama Pak Nino.
Terus bakal susah lagi dapet kerjaan.
Mbak Catherine kenapa?
Mas, itu kan di depan ada taman.
Kita mampir situ dulu ya.
Saya mau berhenti sebentar di situ.
Oke, baik, Mbak.
Pak Mir, gak apa-apa lah ya kalau Mbak Andin kita bikinin kue sama puding homemade kayak gini.
Walaupun Mbak Andin makan di restoran.
Ya gak apa-apa lah.
Pasti juga kan beda.
Kayak suasananya tuh pas dimakan itu kayak beda gitu.
Udah gitu aja ya kan?
ini gue lanjut
Gary pakai kirim video segala.
awas aja nih kalau sampai kirim video aneh aneh ya
Kenapa ditinggal?
Habis lihat handphone malah pergi.
Apaan sih dia?
Oh, ini Pak Randy sama cewek yang waktu itu tuh yang datang ke sini juga kan pas acara 4 bulanannya Andin.
Pantesan dia cabut.
Jadi buang-buang handphone, kan susah belinya. Kayak duit loh.
Kadang Tuhan itu matahin hati kita.
Supaya kita bisa move on terus lanjutin hidup.
Allah tuh udah siapin.
Jodoh yang paling calon banget buat sahabat gue, Kiki Aminarti.
Lo harus yang sabar.
Udah gak usah sedih gitu ah.
Kayaknya Allah tuh nyiapin jodoh.
Gitu dah, udah. Ih.
Pakai nangis nggak boleh.
Ya emang kalau bukan Uya sama Boim atau Pak Jimmy atau Pak Putra.